Kami baru saja mendapatkan informasi adanya laporan kapal kandas di perairan Batam.
Kementerian Perhubungan sedang mengerahkan dua kapal patroli untuk menanggapi adanya laporan kapal kontainer yang kandas.
Berdasarkan siaran pers yang diterima redaksi CNN Indonesia,
Direktorat Jenderal Perhubungan Laut melalui Pangkalan Penjagaan Laut dan Pantai Kelas 2 Tanjung Uban.
Menerima laporan adanya dua kapal kontainer yang kandas.
Kapal kontainer MV Sharas dan kapal bulk carrier MV Samudra Sakti dilaporkan kandas pada pagi tadi.
Saat ini kapal patroli tengah dikerahkan untuk melaksanakan kegiatan search and rescue di wilayah perairan Batam.
Kapal carrier MV Sharas dilaporkan berangkat dari pelabuhan Port Klang, Malaysia menuju Shanghai.
Kapal ini dilaporkan dalam kondisi miring 4 derajat ke kiri.
MP Saras dalam keadaan hogging parah.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Kepala Pangkalan PLP Kelas 2 Tanjung Uban, Kapten Handri Sufian.
Selamat pagi menjelang siang.
Bapak, bisa Bapak jelaskan bagaimana kronologis karamnya kapal?
Mohon izin, saya ada Handri Sulfian dari Pangkalan Tanjung Uban.
Menginformasikan berita dapat dari VTS Batam ke saya.
Sebagai Kepala Pangkalan Tanjung Uban kelas 2.
Dan kita berkoordinasi dengan KSOP Tanjung Balai Karimun.
Karena wilayah kerja tersebut di wilayah Batu Berhenti.
Dan kita koordinasi juga kepada KSOP khusus Batam.
Untuk berkoordinasi sinergisitas di antara di lapangan.
Untuk kegiatan-kegiatan tersebut.
Kita kerahkan dua kapal dari pangkalan Tanjung Uban.
Kalimasada dan.
Sedangkan dari Pulau Sambu KNP 3.
Dan dari Batam KNP.
Sampai sekarang kami berusaha on board.
Dengan memakai protokoler COVID yang dilakukan oleh pihak karantina.
Setelah karantina mengatakan bahwa kita bisa on board untuk pemeriksaan awal.
Baru kita berkenan untuk on board ke kapal tersebut.
Kapal tersebut dilakukan karantina untuk dua kapal tersebut.
Baik, lalu apakah ada korban luka ataupun korban jiwa?
Dan bagaimana keadaan penumpang dan nahkoda kapal hingga saat ini?
Untuk kapal tersebut korban jiwa tidak ada.
Dan keadaan krunya.
Semuanya baik.
Lalu kapal bendera mana yang dilaporkan kandas?
Dua-duanya, dua-dua kapal tersebut mengalami kandas.
Yang MV Haras dan MV Samudra Sakti.
Baik, terima kasih Kapten Handry telah bersama kami di CNN Indonesia.